Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, kembali mengirimkan bantuan untuk warga Asmat di Papua yang menderita campak dan gizi buruk.
Pengiriman bantuan ini yang ketiga kalinya karena prihatin dengan kondisi mereka.
Pengiriman puluhan paket bantuan ini dipimpin langsung oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini di Balai Kota Surabaya Senin siang.
Paket berisi ribuan obat-obatan, vitamin, ratusan susu bayi serta abon ini rencananya dikirimkan kepada warga Pegunungan Bintang dan Asmat yang kini terkena campak dan gizi buruk.
Paket bantuan ini merupakan hasil penggalangan dana dari wali kota serta para PNS Surabaya karena prihatin dengan status kejadian luar biasa di wilayah tersebut.
Ini yang ini berangkat Bintang karena pesawatnya nanti malam kayaknya jam 10 apa gitu ya. Dia ke Jayapura terus ke Bintang.
Nah, tapi kalau yang ini nanti ke Asmat itu kan kita sudah bantu dua kali, rasanya barang kita juga masih ada mungkin, tapi memang menurut dokter itu 1 bulan.
Jadi kita harus jaga sampai 1 bulan itu mereka kondisinya bagus. Makanya ini nanti kita kirim berikutnya.
Dengan adanya bantuan ini, diharapkan dapat memenuhi kebutuhan khususnya gizi bagi anak-anak di Kabupaten Asmat dan Pegunungan Bintang.
Wahyu Pratama, Surabaya.